Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Nisa di Bandung, Jawa Barat, dan koresponden Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Kita ke Jakarta terlebih dahulu. Selamat siang, Arman.
Ya, Laisa, silakan laporan Anda di sana. Bagaimana suasana Idul Adha di Bandung?
Ya, selamat siang Heranov. Untuk di Kota Bandung sendiri memang perayaan Hari Raya Idul Adha ini diawali dengan sholat Idul Adha di beberapa titik di Kota Bandung.
Seperti di lapangan Gasibu Kota Bandung, di mana di sana Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil melaksanakan sholat Idul Adha bersama dengan warga dan sejumlah pejabat lainnya.
Selain itu, sholat Idul Adha juga dilaksanakan di Masjid Raya Bandung, tempat saya berada saat ini.
Di mana.
Di sini juga tadi sholat Idul Adha berlangsung sekitar pukul 6.30 pagi dan selesai sekitar pukul 7.15.
Dan saat ini di Masjid Raya Bandung ini sedang dilaksanakan proses pemotongan hewan kurban.
Tadi dimulai sejak pukul 8 pagi dan rencananya akan berlangsung hingga selepas sholat zuhur atau sekitar pukul 1.
Sementara pembagian hewan kurbannya sendiri diselenggarakan sekitar pukul 2 siang hingga pukul 5 sore nanti.
Dan di Masjid Raya Bandung ini sendiri.
Untuk kurban pada tahun ini ada sekitar 10 ekor sapi yang akan disembelih.
Lalu juga ada 12 ekor kambing.
Dan sejumlah pejabat pun menitipkan sapi mereka di Masjid Raya Bandung ini.
Seperti Presiden Joko Widodo yang menitipkan sapi seberat 950 kg untuk dipotong di Masjid Raya Bandung ini.
Lalu juga untuk Ridwan Kamil sendiri juga beliau menitipkan sekitar 650 kg sapi untuk dipotong di sini.
Pejabat-pejabat lainnya seperti Wali Kota Bandung, Oded M. Danial, serta Kapolda Jawa Barat juga ikut menitipkan hewan kurban mereka pun di sini.
Dan untuk tahun ini sendiri Masjid Raya Bandung akan menyiapkan sekitar 4.000 kantung hewan kurban untuk dibagikan kepada para mustahik dari seluruh kota Bandung.
Dan mengikuti peraturan dari pemerintah untuk tahun ini sendiri, wadah yang akan digunakan juga merupakan wadah yang ramah lingkungan.
Di mana Masjid Raya Bandung juga.
Menyiapkan sekitar 2.000 wadah berupa besek dari bambu untuk memberikan daging hewan kurban kepada para mustahik.
Ya, terima kasih Lesa.
Selanjutnya kita ke Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Wida.
Selamat siang, Rano.
Ya Wida, silakan dengan laporan Anda, apakah suasana pada hari Raya Idul Adha 1440 Hijriah hari ini sangat hikmat dan berlangsung khusyuk di sana?
Ya, selamat siang, Ranof.
Jadi memang untuk pelaksanaan sholat Idul Adha di Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya yang merupakan masjid terbesar kedua di Indonesia sesudah Masjid Istiqlal Jakarta ini berjalan dengan lancar.
Sholat Idul Adha dimulai sekitar pukul 6.05 waktu Indonesia Barat.
Di mana dengan Imam Kiai Haji Ahmad Muzaki ini selaku Imam Nahrawi dari Masjid Nasional Akbar.
Kemudian berlaku khotib atau pemberi khutbah.
Ini adalah Profesor Dr. Maskuri Bakri selaku Rektor Universitas Islam Malang.
Dan tema yang dibawakan dalam khutbah ini adalah bagaimana meningkatkan karakter berkorban dalam semangat pembangunan.
Nah, sholat Idul Adha berjalan dengan lancar di mana Gubernur Jawa Timur beserta keluarga, beserta Forpimda atau Forum Pimpinan Daerah Provinsi Jawa Timur beserta keluarga juga ikut melaksanakan sholat Idul Adha di Masjid Nasional Al-Akbar ini.
Tampak keluarga sesaat sudah melaksanakan sholat.
Dibarengi tidak hanya dengan gubernur, perangkat forum pimpinan daerah, kemudian juga kepala dinas.
Ini juga diikuti oleh 60 ribu masyarakat yang tidak hanya berasal dari Surabaya, namun juga dari seluruh kawasan yang ada di Jawa Timur.
Nah, selepas dari melaksanakan sholat, ini kami melihat Gubernur dan juga Forpimda ini meninjau bagaimana hewan-hewan kurban yang kebetulan diterima oleh panitia penyembelihan hewan kurban di Masjid Nasional Al-Akbar ini.
Total ada 30 sapi yang diterima oleh panitia dan juga 90.
Nah, salah satu sapinya ini adalah sapi dari Presiden Joko Widodo, tepat ada di belakang saya.
Ini ada sapi putih berjenis peranakan ongole atau biasa disebut PO.
Ini adalah sapi kurban dari Presiden Joko Widodo yang diamanahkan di Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya.
Tinggi badan sapi ini adalah sekitar 160 cm.
Kemudian panjang badannya 176 cm.
Lingkar dadanya adalah 226 cm.
Dan berat badannya adalah 1.080 kg.
Atau maksud kami adalah 1 ton lebih 80 kg.
Sapi peranakan Ongole ini didapatkan asal peternak Desa Pangkah Kulon, Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik.
Nah, selain sapi dari Presiden Joko Widodo, ini juga berderet sapi-sapi yang diberikan oleh Gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa.
Kemudian juga Wakil Gubernur Jawa Timur, kemudian juga dari
Keluarga gubernur, kemudian juga dari Kapolda Jawa Timur dan juga Pangdam 5 Brawijaya.
Dan seluruh Forpimda, kemudian juga masyarakat di sekitar Jawa Timur.
Sekali lagi total ada 30 sapi dan juga 99 kambing.
Yang diterima oleh panitia penyembelihan hewan kurban dan juga pembagian dari Masjid Nasional Al Akbar Surabaya.
Tentu ini sangat menarik ya.
Angkanya cukup cantik, ada 30 sapi, kemudian juga ada 99 kambing.
Tak kalah menariknya juga Ranov, bahwa di Masjid Nasional Al Akbar Surabaya ini.
Mulai tahun ini pengelolaan pembagian pengemasan dari hewan kurban yang diperoleh dari sapi-sapi kurban.
Jadi lebih juga menggunakan kemasan besek atau anyaman bambu.
Selain itu juga penyembelihan ini dilakukan secara higienis dengan pemantauan dari kedokteran hewan.
Erlangga dan juga bertema syariah.
Nah, seperti apa pelaksanaan dari pelaksanaan kurban yang higienis?
Jadi ini ada daging hewan kurban Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya tahun 2019 Masehi atau 1440 Hijriah.
Kita bisa bertanya langsung kepada Bapak Helmi.
M. Nur selaku humas dari Masjid Nasional Al Akbar Surabaya.
Kemudian juga berkonsep higienis dan juga syari ramah lingkungan.
Penyesuaian yang mengingat mulai tahun ini ya Pak ya?
Pertama memang agak berat ketika harus konversi dari plastik kepada non plastik.
Yang kemudian disebut dengan istilah besek.
Kami harus mencari 3.000 besek.
Ternyata setelah kami cari tidak ada yang bisa melengkapi sejumlah itu.
Akhirnya kami terus pengurus berikhtiar, akhirnya dapat.
Dapatnya bukan dari kota, tapi sebuah pelosok desa di Kabupaten Tulungagung.
Nah, setelah dapat besek itu banyak masyarakat yang nelpon.
Pak Helmi Al-Akbar, apakah sudah ada daun jatinya?
Saya bilang belum ada.
Pengen mendapatkan daun jati, tapi carinya di mana?
Alhamdulillah Mbak Wida, kami dapat donatur daun jati dari Bojonegoro.
Ada sebuah keluarga yang punya kebun jati, kemudian mereka mendonasikan daunnya untuk Masjid Al-Akbar Surabaya.
Alhamdulillah, insya Allah tahun ini memang lengkap.
Jadi ramah lingkungan, pakai besek, kemudian dilapisi daun jati.
Kemudian yang kedua, kami juga akan mengolah limbah kurban.
Mulai kotorannya, jeroannya, macam-macam menjadi kompos.
Jadi kompos akan diolah di tempat yang sudah kami siapkan ukurannya 14 x 8.
Kemudian kita olah untuk menyirami tanaman di Masjid Al-Akbar.
Kalau biasanya orang-orang itu kan jeroan misalnya dibawa ke sungai, dibuang ke selokan.
Alhamdulillah kami sama sekali tidak ada limbah yang dibuang ke selokan maupun sungai.
Sama jeroan misalnya kan, kami juga akan dibersihkan di tempat, kemudian kita masak setengah matang.
Sehingga alhamdulillah akan nyaman kepada mereka.
Nah, makna dari higienis adalah kita melibatkan tim dari Fakultas Kedokteran UNAIR.
Mereka akan mendampingi mulai perawatan, kemudian penyembelihan, sampai distribusi.
Sehingga daging yang diterima oleh masyarakat benar-benar higienis.
Tadi juga Gubernur meninjau, Pak, kami juga ikut melihat kalau ternyata ada ruangan-ruangan khusus yang disiapkan di Masjid Nasional Al-Akbar ini.
Di antaranya ada ruangan transit sapi, kemudian juga ada ruangan terpisah antara penyembelihan dan pencacahan.
Ini maksudnya apa, Pak Helmi?
Kami memang pengen menghormati sapi yang mau dipotong.
Sehingga perawatannya kita juga harus bagus.
Begitu masuk ke ruang penyembelihan, mereka tiba di transit dulu.
Di transit tempatnya bersih. Kenapa di transit? Biar sapi yang dipotong tidak tahu ada sapi yang disembelih.
Nah, setelah mengurangi stres kan, kemudian dari ruang transit kita geser ke ruang penyembelihan.
Antara ruang penyembelihan sama ruang transit ditutup oleh batas. Ya kan?
Nah, kemudian setelah itu baru dicacah.
Sama di pencacahan daging juga sama sekali tidak terlihat oleh sapi yang mau dipotong.
Sehingga sapi itu datang tidak melihat temannya dipotong.
Kemudian sapi yang mau dipotong tidak melihat temannya yang sudah dicacah.
Kami juga menggunakan alat modern namanya bonso, itu untuk memotong tulang.
Sehingga semuanya serba higienis, kemudian cepat, tidak menggunakan alat manual lagi.
Yang manual hanya besek.
Luar biasa sekali Pak Helmi.
Luar biasa sekali sampai menghormati korbannya.
Agar tidak berperi kemanusiaan tapi berperi hewanan.
Adab yang luar biasa.
Terima kasih Pak Helmi atas waktunya, selamat bertugas kembali Pak Helmi.
Ya, jadi Ranov, jadi memang untuk pelaksanaan kurban di Masjid Nasional Al Akbar ini.
Memang Anda masih melihat kurban-kurbannya memang belum disembelih.
Karena ini memang berbeda dibandingkan masjid-masjid lainnya.
Karena memang untuk Masjid Nasional Al Akbar ini akan menyembelih termasuk sapi dari presiden ini esok.
Atau di hari kedua Idul Adha.
Karena ada beberapa alasan, di antaranya adalah panitia untuk hari ini masih berfokus untuk menyiapkan sholat Idul Adha.
Kemudian yang kedua, ini yang menarik adalah bagaimana panitia ini menghindari adanya penumpukan penerimaan daging dari mereka yang berhak menerima.
Jadi kalau untuk di hari kedua ini masih ada kesempatan untuk panitia melihat apakah ada mereka yang berhak menerima ini belum menerima.
Sehingga daging bisa didistribusikan lebih baik.
Total disiapkan ada sekitar 3.000 daging kurban nantinya yang sekali lagi dikemas dalam

Nantinya sesuai tradisi di Masjid Nasional Al Akbar ini dibagikan.
Jadi bukan mereka yang berhak menerima ini mengambil dengan sistem kupon seperti itu.
Tapi tidak, tapi panitia nantinya akan membagikan ini dan mengantarkannya ke rumah mereka masing-masing.
Baiklah, terima kasih laporan komprehensif Anda Wida Subianto langsung dari Surabaya.
Sangat informatif sekali.
Dan juga ada Laisa Nisa sebelumnya di Bandung seperti yang dikatakan oleh teman-teman tadi.
Masing-masing kota ini mempunyai.
Sapi kurban dari Presiden Jokowi dan juga ada Wapres Yusuf Kala.
Terima kasih teman-teman dan selamat bertugas kembali.